Masih menyaksikan CNN Indonesia News Report ini pada musim balap Formula One 2016 akan berlangsung sekitar 21 race ini, Eva.
Dan setiap race-nya harus diselesaikan oleh pembalap dalam waktu 90 menit.
Untuk mendukung stamina dan juga fisik dalam setiap race-nya, ini pembalap andalan kita semua Rio Haryanto melakukan latihan fisik rutin dan latihan untuk meningkatkan konsentrasinya.
Nah, latihannya seperti apa? Hari Kamis kemarin, Rio tidak melakukan latihan berat, Rio hanya melakukan latihan ringan selama 45 menit.
Fokus latihan diutamakan pada bagian leher, kemudian lengan, pundak, dan perut.
Menurut Rio, latihan ini dilakukan untuk mengembalikan fungsi otot sebelum turun di sirkuit.
Harus diet nggak ya kira-kira Rio? Balap.
Ada ketentuannya memang ya. Saya menjelang Jadi beratnya harus
This weekend, di hari Rabu, saya dengan trainer saya selalu melakukan sesi light workout untuk mengactivate the muscles yang bakal saya akan gunakan di.
Di saat balap, yaitu adalah latihan leher untuk menguatkan otot leher, pemanasan otot leher, dan juga abdominals. Terus ada juga strength training di mana shoulder workout, back workout, dan kaki.